Hujan lebat disertai angin kencang terjadi di Banjarnegara, Jawa Tengah.
Dari video amatir milik warga, tampak warga berhamburan dan berusaha menyelamatkan diri.
Warga berusaha mencari tempat yang aman dan berlindung dari terjangan angin kencang Rabu siang.
Kencangnya angin membuat pohon-pohon di wilayah Banjarnegara tumbang.
Bahkan pohon beringin besar di alun-alun kota Banjarnegara ikut tumbang.
Dilansir detik.com, berdasarkan data di RSUD Banjarnegara,
Total jumlah korban hingga pukul 15 sore waktu Indonesia Barat terdapat 7 orang dan satu di antaranya meninggal dunia.
Dan kita langsung terhubung dengan
Saksi mata di Banjarnegara, Bapak Yuli Setiawan. Selamat malam, Pak Yuli.
Ya, selamat malam.
Pak Yuli bisa menceritakan bagaimana kejadian angin kencang yang terjadi di Banjarnegara pada Rabu siang tadi, Pak?
Ya, kejadiannya tadi sekitar pukul jam 12.30 siang ya.
Tiba-tiba hujan besar disertai angin menerjang Banjarnegara.
Karena baru pertama kali ini ya di Banjarnegara, angin yang sangat kencang sekali.
Kalau Bapak saksikan tadi anginnya itu berbentuk seperti pusaran layaknya angin puting beliung.
Ataukah hanya angin kencang disertai dengan hujan, Pak?
Tadi hanya angin kencang yang disertai hujan. Itu angin itu terjadi dua kali ya.
Yang pertama, angin terjadi itu lebih kencang daripada angin yang keduanya.
Baik Pak, ketika angin berhembus begitu kencang, warga pada saat itu di jam makan siang.
Aktivitas masih banyak. Lalu bagaimana Pak kondisi warga di Kabupaten Banjarnegara pada saat Bapak melihat?
Oh, saat itu warga sangat panik ya, karena baru pertama kali Banjarnegara diguyur dengan
Apa namanya, hujan yang lebat dan disertai angin yang cukup sangat kencang.
Orang aja kalau mau lewat tadi seperti mau ke bawah angin ya.
Karena saking kencangnya angin yang ada di Banjarnegara tadi.
Ya, Pak Yuli, pada saat kejadian ada di tengah kota.
Banjarnegara atau berada di kawasan mana, Pak?
Ya, tadi saya sedang apa namanya berteduh ya.
Karena hujan besar, jadi saya berteduh.
Dan di saat itu angin begitu kencang dan di sekitar alun-alun Banjarnegara itu sedang ada event atau perlombaan voli antar desa.
Jadinya sangat ramai.
Baik, kalau saya.
Orang yang di situ tuh pada berhamburan pergi.
Di video ini Pak, sampai pohon beringin tadi dikatakan tumbang.
Lalu bagaimana kondisi kota Banjarnegara hingga sore tadi, Pak?
Apakah memang masih banyak pohon tumbang?
Lalu ada kendaraan yang mengalami kerusakan akibat tertimpa pohon.
Bagaimana Pak kondisinya, Pak?
Oh ya, kondisi saat ini Banjarnegara sudah aman.
Angin kencang sudah tidak ada lagi.
Mungkin tadi sempat jalannya macet karena banyak sekali pohon yang tumbang.
banyak sekali pohon yang tumbang
Apakah sudah ada pembersihan dari
Dinas terkait, Pak? Ya, saat evakuasi tadi.
Pohon langsung dibersihkan oleh dinas terkait, sama bupatinya langsung juga turun ke tempat lokasi bencana.
Sana. Apakah hingga saat ini
Masih ada hujan, Pak, disertai.
Mungkin angin ataukah memang.
Sudah cukup kondusif kondisi.
Di Banjarnegara pada sore hari ini, Pak?
Suasana saat ini sudah kondusif.
Sudah tidak ada hujan lagi maupun angin.
Sudah tenang ya.
Terima kasih Pak Yuli Setiawan selaku saksi mata warga Kota Banjarnegara.
Terkait dengan angin kencang yang tadi berhembus di kawasan Banjarnegara pada pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Semoga tidak terjadi banyak korban jiwa akibat insiden ini.
Terima kasih untuk informasinya, Pak.
Dan kita langsung terhubung dengan tim reaksi cepat BPBD.
Banjarnegara, Bapak Adri Sulistyo.
Selamat sore, Pak.
Selamat sore, Mas Yuda.
Bapak bisa memberikan informasi terkini terkait dengan korban maupun yang terluka.
Dan kami tadi mendapatkan informasi ada korban meninggal juga, Pak.
Baik, jadi gini ya, ini informasi yang berkembang.
Saya akan cerita sedikit tentang kronologis kejadian.
Jadi kejadian itu pukul 12.
Yang pertama adalah disertai hujan.
Disertai angin itu hanya di pusat kota saja.
Itu kira-kira kalau jarak kita lurus kita sekitar
Kilometer itu hampir ada 8 titik kejadian lokasi.
Dan yang paling membawa korban itu di alun-alun.
Alun-alun ini terdapat 7 korban.
Satu meninggal dua.
2 luka berat.
Yang dua sudah kembali ke rumah.
Jadi proses evakuasi kita sampai proses yang ketujuh orang yang meninggal dunia.
Itu tadi selesai kita melakukan 2,5 jam.
Jadi memang kita membuka alatnya.
Harus karena ada yang terjepit, jadi kita sangat hati-hati dalam proses evakuasi.
Kita bersama tim yang lain itu sangat berhati.
Karena ada korban yang masih hidup sehingga tidak mau bisa menggunakan alat berat.
Karena pergerakan-pergerakan pohon yang tumbang itu menyebabkan dia kesakitan.
Jadi kita sangat hati-hati sekali itu.
Jadi hujan itu hanya sekitar 1,5 jam.
Jadi setelah itu udah nggak ada hujan.
Jadi prosesnya memang begitu cepat.
Kalau dia dari pantauan kami laporkan tim reaksi teman-teman yang lain.
Itu ada dua mobil yang tertimpa pohon.
Kemudian ada alun-alun itu.
Alun-alun pohon beringin yang tua yang udah kira-kira ratusan tahun lah.
Dan para korban itu sebenarnya mereka sedang berteduh lagi menonton voli jadi.
Rata-rata itu penonton yang ada di situ.
Jadi yang kejadian saat itu memang begitu cepat sehingga tidak bisa melarikan diri.
Dan terjadi satu.
Korban meninggal dunia. Gitu, Mas.
Jadi lokasi memang hanya berpusat di pusat kabupaten ya Pak?
Di dekat alun-alun ya Pak.
Lalu apakah kerusakan juga terjadi di sejumlah wilayah lain di Kabupaten Banjarnegara, Pak?
Tidak ada. Ini hanya di kota kota.
Ini kalau kita tarik garis lurus, kita lihat itu hanya di 8 lokasi.
Kelihatan sekali di kantor pos, kemudian di pom bensin tengah kota.
Kemudian di SD tengah kota, alun-alun gitu.
Setelah itu nggak ada sebelah baratnya kita di wilayah itu nggak ada lagi. Ini.
Hanya angin yang cukup menyanyi.
Ini bukan angin puting beliung ya yang muter itu.
Enggak, ini angin cepat, begitu cepat sekali kejadiannya.
Begitu spontan sekali.
Jadi apa namanya, memang tidak bisa dihindari waktu itu kecepatan angin.
Kalau boleh ada di beberapa rekaman-rekaman video itu memang sangat cepat sekali.
Baik, Pak Andri Setiawan.
Terima kasih untuk informasi Anda dari tim reaksi cepat BPBD Banjarnegara, Jawa Tengah.